Dari penampakannya, Anda mungkin mengira ini adalah soto.
Tapi jangan salah, ini adalah dawet sambal.
Makanan asli Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kuliner ini bisa ditemukan di Pasar Cublak, Desa Jatimulyo,
Kecamatan Girimulyo, dengan harga hanya Rp2.500 saja per porsi.
Terima kasih, Mbak.
Nah, ini adalah dawet sambal.
Makanan yang hanya bisa Anda temukan di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Nah, kalau Anda ingin membeli langsung di Pasar Cublak ini,
Anda harus datang pagi-pagi jam 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan Anda harus cepat membelinya.
Karena ini habis dalam waktu hanya sekitar 1 jam saja.
Semua bahan dawet sambal.
Merupakan hasil alam lokal.
Salah satunya adalah ubi ganyong.
Yang menjadi bahan dasar dawet.
Campuran pati ganyong dan air dimasak di atas tungku tradisional.
Menjadi adonan panas.
Kemudian disaring dan langsung dimasukkan ke air dingin.
Di sini kelapa yang disajikan tidak berbentuk santan.
Tetapi berupa sambal kelapa.
Potongan kelapa digoreng hingga kecoklatan.
Hasilnya lalu diulek.
Dan ditambah cabai dan garam secukupnya.
Elemen light dawet sambal adalah sayuran berupa tauge dan seledri.
Dan taburan bawang goreng.
Mbak Wagiem niku riyin.
Niku njuk nemokke le mungel nek wonten se piantun tumbas.
Kakung to, mbok jajal nganu dawete dientuki sambel.
Ngoten, njuk sing lajeng niku Mbak Ayu ngajeng ngriku rakan sik.
Lajeng dawet sambel niku ning njuk nek sing lajeng.
Wonten bumbune werni-werni niku sing duwe ide niku kula kiyambak ngoten ra.